Om, kalau berani lawan aku. Jadi kita ngadepin ini bocah nih. Ya iyalah, adanya bocah-bocah, masa bapak-bapak mau dilawan? Sini Om. Iya Om, ya Om. Nanti jadi kok Om. Bela.
Yang lemah. Ya Om, Nanya paham kok.
Tumben kalian berdua mau ikut mami ke bank. Biasanya kalian cuma mau ikut ke
Mall. Oscar kan pengen jagain Mami. Hah? Yang bener, Oscar? Emang kamu bisa? Bisa dong.
Saya khawatir. Ya udah yuk jalan. Hah? Pasti penjahat udah kelepek-kelepek. Ada apa tuh di belakang lo? Jangan, jangan, jangan.
Kejar, kejar.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Jangan jadi pahlawan kesiangan ya.
Mendingan pulang cuci kaki tidur.
Ntar lo gua jitak mewek.
Balikin gak tas Mami?
Iya, balikin tuh.
Pokoknya harus balikin ke tas Mami.
Kalau ntar nggak dibalikin mau apa ya? Hah? Iya.
Ya, ngajakin ribut.
Iya.
mami aduh mami
Mami, mami.
Mami, aduh, Mami. Sakit, Mami. Aduh, aduh. Capek. Capek, jangan kabur.
Mami, Mami gak apa-apa kan, Mi? Tadi kan habis jatuh.
Udah, jangan peduliin sakit Mami.
Yang penting tas Mami kembali.
Mami, suapin.
Saya jatuh.
Eh, tunggu. Jangan.
Buruan Jalu, kabur.
Kabur.
Lu gimana sih? Ngasih tahu jalan yang bener dong.
Ini kan buntu.
Gue juga udah kasih tahu jalan yang bener.
Lari kayak begini juga gua nggak tahu kalau ini jalan buntu.
Namanya juga kita lagi dikejar sama itu cewek.
Ya udah lari ke mana aja.
Tapi bener juga ya.
Sekarang lo mau pilih ketangkep apa mau lari?
Ah, pakai berhenti lagi lu.
Gue pencopot lagi.
Untung aja gue masih semangat.
Gue juga hidup semangat.
Ke mana lagi kalian?
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Ternyata dunia ini sempit ya.
Terus sekarang kalian mau ngambil duitnya Mami.
Ini mungkin memang udah nasib lo.
Iya. Eh, lagian Non.
Pengen jadi pahlawan kesiangan.
mau ngelang kita ya
Berani sama saya?
Mau ambil duitnya? Iya.
Brandon jago.
Itu kan yang ambil uang Tante Ririn.
Itu yang ambil uang mama aku.
Jangan-jangan orang itu ambil uang Kak Vita.
Kita bantuin yuk.
Udah ketangkep lu.
Kembaliin uang mami aku sekarang.
Itu cewek ya, nggak ada kapok-kapoknya, ngejar kita mulu.
Kalau berani lawan aku.
Iyalah, adanya bocah-bocah, masa bapak-bapak mau dilawan.
Gue mau lawan si kecil tuh.

renden ga boleh kalah
Lo lagi, lo lagi. Nggak ada kapok-kapoknya.
Kalau berani jangan sama perempuan.
Ayo maju kalau berani.
Emang enak loh, gitu doang.
Aduh, Kak Fandi.
Ya, terus, terus, Kak.
Udah ganteng, jago lagi silatnya.
Anak kecil, diem aja.
Kak Fandi, makasih banyak ya.
Aduh, tadi kalau sampai nggak ada Kak Fandi sih.
Aku gak tau lagi deh aku jadi apaan.
Kamu ganteng banget sih.
Besok-besok saya boleh.
Sampai jumpa lagi.